Pemerintah menerbitkan surat utang negara dalam valuta asing senilai 100 miliar yen atau setara dengan 12,58 triliun rupiah.
Fitch Ratings memberi peringkat triple B minus untuk Samurai Bond ini.
Dalam keterangan resmi Direktorat Jenderal Pengelolaan Pembiayaan dan Risiko menyatakan.
Sun falas berdenominasi yen ini diterbitkan dalam dua seri, yaitu seri G dan H.
Yang akan diterbitkan pada 21 Juni 2016 dan jatuh tempo pada 21 Juni 2019.
Yang akan diterbitkan pada 21 Juni 2016 dan jatuh tempo pada 21 Juni 2016.
Joint lead arranger dalam transaksi ini adalah Mitsubishi UFJ, Morgan Stanley Securities, Mizuho Securities, dan SMBC.